Baiklah, kita masuk ke informasi berikutnya.
Indonesia International Motor Show kembali digelar di JI Expo Kemayoran, Jakarta Pusat mulai hari ini.
Dan tahun ini IIMS akan menampilkan berbagai atraksi baru untuk menarik minat pengunjung.
Seperti misalnya apa saja nih?
Jadi anak-anak bisa terhibur.
Dan kita simak bersama laporan koresponden Femi Afriyadi.
Indonesia International Motor Show 2016 kembali digelar di JIExpo Kemayoran, Jakarta.
Dan tanggal 7 hingga 17 April 2016 menjadi agenda pelaksanaan pameran otomotif terbesar di Indonesia ini.
Dan khusus pada pembukaan sendiri pada tanggal 7 April 2016 yang dibuka secara langsung oleh Wakil Presiden Republik Indonesia Jusuf Kalla.
Akan dibuka untuk umum juga pada pukul 17 waktu Indonesia Barat.
Dan bicara target tentu.
Untuk tahun 2016 sendiri, semua agen dan juga produsen otomotif menargetkan 2 triliun rupiah dengan penjualan unit mobil dan motor tak lebih dari 5.000 unit.
Dan ini memang lebih tinggi dibanding tahun sebelumnya.
Di mana angka 1,6 triliun yang diperoleh dengan penjualan juga berkisar antara 4.000 unit mobil dan motor.
Dan tentu ini juga semakin memacu agen dan juga produsen untuk memamerkan produk-produk unggulan mereka dengan varian baru ataupun juga.
Dan tentunya juga banyak hal-hal menarik dan juga hal-hal yang bisa memancing ataupun juga mengundang para pengunjung untuk bisa datang ke pameran bergengsi ini.
Karena juga nanti ada sejumlah pertunjukan dan yang paling spesial adalah kehadiran dari Rio Haryanto.
Yang kita tahu sangat menjadi obrolan untuk tahun ini dalam keikutsertaannya di tim Manor Formula 1.
Dari JIExpo Kemayoran, Jakarta, Femi Afriyadi melaporkan.